CT Arsa Foundation terus menunjukkan komitmennya untuk meningkatkan kualitas pendidikan di tanah air, terutama di daerah pelosok.
Selain membangun sejumlah sekolah, CT Arsa Foundation juga akan mengirimkan relawan pengajar untuk mengabdi di tengah masyarakat.
Sebanyak 5 orang relawan pengajar CT Arsa Foundation yang tergabung dalam program Pijar atau PI Mengajar mengikuti pelatihan survival di Mako Pasmar 1 Marunda, Cilincing, Jakarta Utara.
Latihan yang diberikan langsung oleh sejumlah personil TNI Angkatan Laut ini bertujuan sebagai pembekalan untuk keselamatan para relawan saat menjalankan misinya di daerah tujuan.
Untuk materi latihan yang akan kita latihkan kepada relawan, yang pertama adalah survival, bagaimana dia cara mengatasi nanti pada saat bencana alam, bagaimana dia hidup bertahan pada saat bencana alam.
Kemudian yang kedua, bagaimana dia untuk menggalang bantuan, kemudian mengatasi permasalahan yang ada pada saat bencana yang terjadi, terutama memberikan moral motivasi kepada masyarakat yang terkena.
Pijar merupakan salah satu program yang digagas CT Arsa Foundation sebagai upaya memperbaiki kualitas pendidikan di tanah air, terutama di daerah pedalaman Indonesia.
Pijar adalah sebuah program dari CT Arsa Foundation, jadi berawal dari ketua kita Ibu Anita Chairul Tanjung. Beliaunya kan sering melakukan pembangunan terhadap fisik sekolahannya.
setelah beliau datang ke lokasi lokasi beliau akan berjaga jaga dan berjaga jaga
Lokasi sekolah-sekolah remote area di Papua, di NTT, di perbatasan Timor Leste, akhirnya beliau berpikir, selain fisik kita harus membangun juga mindset, membangun juga SDM-nya, dan menumbuhkan potensi-potensi yang lokal yang ada, maka terbentuklah Pijar.
Lima relawan Pijar Batch 1 yang telah lolos seleksi dari sekitar 592 pelamar ini nampak antusias menjalankan pelatihan dan siap terjun ke lapangan.
Untuk menjalankan misi mereka dengan sejumlah bekal pelatihan yang telah dijalani.
Bayangannya nanti di sana pasti akan mengajar ya dan menjalankan program-program yang sudah direncanakan, juga nanti akan banyak berhubungan dengan masyarakat sekitar dan juga anak-anak juga.
Yang pertama tentunya kita akan meningkatkan literasi masyarakat setempat, kemudian kita juga saya harapannya nanti bisa meningkatkan partisipasi masyarakat setempat, orang tua untuk menunjang pendidikan anaknya, karena kebetulan di daerah tujuan itu untuk partisipasi masyarakat terhadap pendidikan anak.
Itu cukup rendah.
Kegiatan pelatihan survival relawan Pijar Batch 1 akan digelar hingga 7 November 2021 sebelum akhirnya para relawan akan diberangkatkan pada 12 November 2021.
Mereka akan ditempatkan untuk mengajar selama satu tahun di sejumlah sekolah yang terletak di lima lokasi berbeda, yaitu di Sumba Barat Daya dan Kupang NTT, Muara Gembong Bekasi, dan Pangandaran, Jawa Barat.
Sufiani Tanjung, Andriawan Saputra, Jakarta.